Bu Puput sama Pak Haji teh hebat. Jadi obrolan orang kampung.
Orang-orang teh ngabisin duit buat kampanye dan adu pamer kebaikan.
Tapi Bu Puput sama Pak Haji diem diem ngebetulin masjid kampung.
Tin, itu sebenarnya uangnya Mamat, bukan uang kita.
Betul, Tin. Mamat yang nyumbang buat masjid.
Masa sih, Pak, Bu?
Wah, Bang Mamat teh hebat.
Wajahnya serem tapi hatinya baik.
Ini gue mau nolongin lo.
Mat, kalau nanti sampean jadi ketua RW.
Saya yakin sampean gayanya masih kayak hansip.
Itu orang-orang ngapain sih ganggu-ganggu poster kita?
Supaya kita balas dendam.
Supaya kita marah.
Supaya kita sobek-sobek itu.
Kita ketahuan, ketangkep, gue langsung didiskualifikasi.
Hebat ya, Pok.
Cuciannya masih ada di mobil.
Ya Allah, Abang.
Kalau yang gini gue yang beresin.
Bang, pakaian kita udah siap belum?
Aduh, cucian gue banyak banget.
Udah, kita ambil aja.
Ambil lu sono di mobil.
Mobilnya nggak dikunci.
Tahu begini, kita kemarin nggak ngantri-ngantri.
Udah, kita masuk.
Woi, punya gua mana ini? Woi, punya gua mana?
udah kita ambil aja
Pak, ini gimana baju saya nggak cuci?

iya bukan begitu
Udah maaf deh.
Thank you.
Iya.
Lu yang jangan.
Di jalan ah.
Hari lagi kita akan melaksanakan pemilihan ketua RW yang baru.
Saya minta kepada masing-masing kontestan untuk membersihkan semua atribut-atribut kampanyenya.
Ada yang mau ditanya?
Semoga kita bisa berkompetisi.
Dengan sehat dan baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau mau mundur.
Mumpung masih ada waktu.
Daripada ntar malu ya.
Sekarang aja, mumpung masih ada.
Rijal.
Rijal, Rijal, Rijal, Rijal, Rijal, Rijal.
Yo, bukan saya, Mamat.
Gue lagi ada acara keluarga nih.
Kalau lo mau datang, ke sini aja, ya.
Yaudah, nanti gue telepon lagi ya.
Andi.
keluarga bang rijal harmonis ya
Keluarga Bang Rijal harmonis ya. Keluarga Bang Muhid sama Mpok Nuni juga harmonis.
Punya usaha laundry lagi.
Bukan kayak Bang Rijal.
Tinggal aja masih sama mertua.
Eh, lu jangan ngomong sembarangan ya.
Jangan disobek dong gambar Bang Rijal.
Sobek aja jagoannya abang.
Lu betul mau pilih Bang Rijal?
Iya, ini kan demokrasi.
Kalau lo kekeh juga mau pilih Bang Rizal, ingat ya.
Gua nggak kasih uang belanja bulanan lo.
Kalau abang tetap milih Bang Muhid.
Abang tidur di luar.
Pusing gua ngeliat lo berdua.
Bukan nyabut-nyabutin ini malahan pada berantem.
Mendingan gue pilih Bang Mamat aja.
Yang gak ada musuhnya.
Gara-gara pemilihan RW.
Silaturahmi jadi rusak.
lu sih ngomong sembarangan lu
Bu Puput sama Pak Haji teh hebat.
Jadi obrolan orang kampung.
Orang-orang teh ngabisin duit buat kampanye.
Dan adu pamer kebaikan.
Tapi Bu Puput sama Pak Aji.